Kita ke informasi lain, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Benny K. Harman menilai jika Presiden Jokowi tidak netral dalam Pilpres, maka sama saja ia telah mengumandangkan perang kepada rakyat sendiri.
Hal ini disampaikan ya melalui cuitan di media sosial pribadinya setelah beberapa hari lalu Presiden Jokowi mengumpulkan para ketua umum parpol koalisi di Istana Merdeka, Jakarta.
Menurut Benny, sikap Presiden bisa diartikan sebagai ketidaknetralan dalam Pilpres 2024.
Ia juga mewanti-wanti Presiden Jokowi untuk berhati-hati dan mengingatkan bahwa jabatan presiden yang diemban oleh Jokowi bukan hanya untuk kelompok atau golongan tertentu saja.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman mengaku bingung dengan kritik Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Benny K. Harman.
Menurutnya, yang dilakukan Jokowi hanya menjalin komunikasi dengan parpol koalisi pemerintah dan itu sah untuk dilakukan di negara demokrasi.
Termasuk membahas soal kandidat di pemilu selanjutnya.
Habibur Rahman menilai justru pihak yang menuding Jokowi lah yang tidak demokratis.